Sudah divaksinasi COVID-19 ya.
Namun tahun ini berbeda karena kasus yang terpapar pada manusia.
Terakhir nih Kak, terakhir nih mungkin sekalian kita bahas sedikit kali ya.
Waduh. Nah, ini Jadi kita bisa sekolahnya.
Social enterprises and sustainable business.